Eh, gua tadi manggil lu pura-pura gak denger.
Copet! Copet! Copet!
Hei bocah, mendingan lo minggir.
Ini Blue's Blues bagus.
Ini bagus ya.
Cocok banget nih buat Mama.
Lo udah tau belum?
Hari ini ada kuliah tambahan.
Karena minggu kemarin kan dosennya nggak masuk.
Dina baru aja dikabarin sama temen Dina.
Katanya Dina itu hari ini ada kuliah tambahan, mah.
Ya udah kalau gitu kamu langsung ke kampus aja.
Mama kan ada supir.
Nanti bisa dibantuin sama supir, nggak apa-apa kok.
Tapi Ma, Dina belum berani ninggalin Mama sendirian.
Gak apa-apa, udah gak usah kamu pikirin.
Udah sana cepetan.
Yaudah kalau gitu Dina berangkat sekarang ya.
Eh, Jamret! Berhenti! Berhenti! Tolong!
Mau tolongin dah.
Jambret! Berhenti! Berhenti!
Lu ngapain ikut-ikut urusan orang aja lo?
Gua tadi manggil lu pura-pura gak denger.
Mendingan lo minggir.

Makasih banyak ya kamu udah berhasil nangkep copetnya.
Kevin, angkat dompetnya.
Cantik bener nih cewek.
Kamu tuh gimana sih?
kok sopi tadi biarin kabur itu cepetan kejar
Belum disuruh naik, udah naik duluan.
Itu copetnya keburu jauh.
Naik dulu, cepetan.
hei naik dulu
Sendiri lagi.
Sabar dong.

Dikit dong bawa motornya, cepetan itu ngebut tuh kejar copetnya.
sayang cantik cantik lecet
Lecet. Udah, cepetan, cepetan, cepetan.
mendingan sekarang kamu cepetan kejar ngebut lagi
Cepetan. Ih, itu copetnya. Aduh.
Ntar aja kalau copet udah ketangkep.
Ya iya, kalau gue jadi dia, gue gak bakalan nyopet dompet lu.
Ih, udah deh.
Kamu itu kalau misalkan mau gombal nanti aja.
Mendingan sekarang kamu cepetan kejar dulu itu copetnya.
Ayo keburu jauh nanti.
Emang dari tadi gua ngapain?
Ini gue lagi kejar nih.
Cepetan lagi.
Ini gua gas nih.
Lu bandel ya, ha?
Pak, ampun, Pak.
Ampun, Pak.
Copetnya saya, Pak.
Tolong bantu diproses ya, Pak.
Diserahin ke kantor polisi.
Ayo.
Pak, ampun, Pak.
Makasih banyak ya, kamu udah bantuin aku nangkep copet itu.
Oh, sebentar.
Eh, lu mau ngapain ngambil duit?
siapa juga yang ambil duit lu

nah gini aja
Kamu.
Ya kalau misalnya gue mau kenalan sama calon mertua, boleh dong.
Iya, apaan sih?
ga jelas banget deh
gua yang ga jelas

Jelas.
Ya.
gampang aja kaki gue
Tapi nggak apa-apa deh.
Sampai ketemu cantik.
Aduh, Pak Bram.
Untung aja ada saya sama Bang Kohar nih.
Nyelamatin ibu dari rampok-rampok itu.
Coba kalau misalnya kita nggak ada ya bang.
Kita telat dikit aja.
Aduh, tahu deh tuh ibu gimana deh tuh nasibnya.
Wah, nggak tahu deh, Pak.
Ya, alhamdulillah yang penting kalian semua selamat ya.
Dan Ibu Aisyah nggak kenapa-napa.
Oh iya, Mas Kohar, tadi malam setelah saya pulang dari sini,
Saya langsung menghubungi marketing perumahan.
Terus dari beberapa foto yang mereka kirimkan.
Ternyata ada rumah yang cocok dan bisa langsung kalian tempatin.
Ya, saya cuma khawatir aja sama Ibu Aisyah.
Saya takut nanti malingnya datang lagi ke sini.
Yang bener nih Pak, mau beliin rumah?
Iya Pak, itu yang dibutuhin sama ibu.
Kasian kan ibu, ntar kalau misalnya perampoknya datang lagi gimana?
Nah, kalau gitu sebaiknya Mas Kohar bisa langsung pesan kendaraan.
supaya dia bisa berhasil
Supaya kita semua bisa langsung pindah.
Oh iya Pak, Bapak tenang aja, nanti saya akan cari kendaraan Pak.
Satu lagi, Pak, nanti kalau bisa ya, Pak.
Kalau rumahnya itu lingkungannya yang aman, nyaman.
Dan kalau bisa tuh ada security 24 jam, Pak.
Jadi buat ibu juga, iya buat ibu semuanya kok.
Iya, pasti. Oke, kalau gitu saya pamit dulu.
Saya akan mengurus semua pembayarannya.
Meka, kamu mau di sini atau mau ikut papa?
Meka mau di sini, Meka pengen nemenin ibu.
Oh, ya sudah. Kalau gitu saya pamit ya.
Makasih, Pak Bram.
Meka, kamu tuh gak perlu khawatir sayang.
Nanti insya Allah kalau kamu sudah menempati rumah yang baru.
Insya Allah nanti Bu Aisyah keselamatan akan terjamin nanti.
Udah kalau gitu Papa pergi ya.
Apa yang sedang terjadi ya? Kenapa mereka terlihat begitu sedih?
Kamu jangan sedih lagi ya. Ada aku di sini.
Sorry. Sebenarnya ada apa ya?
Rumah habis aja kerampokan.
Dan ibu diikat.
Terus sekarang Ibu Aisyah gimana?
Ibu gak apa-apa kok.
Kayak ada manggil. Aku masuk dulu ya.
Jangan, kamu kan harus kuliah.
Kamu kalau ada apa-apa.
Cerita sama aku.
Biar aku jadi orang pertama yang tahu masalah kamu.